Hari ini tepat satu tahun berselang setelah peristiwa penyerangan terhadap penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Satu tahun pasca peristiwa, pemerintah dan kepolisian masih belum juga mampu mengungkap dan menangkap siapa dalang di balik penyerangan itu.
Berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia Muhammad Rizata dengan Novel Baswedan yang memberikan tanggapannya.
Terkait respon lambat pemerintah dan kepolisian dalam menanggapi kasus ini.
Pagi ini saya sudah berada di depan Masjid Al-Ihsan, tepatnya di dekat dengan kediaman penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Dan pada pagi ini setahun yang lalu, tepatnya di tanggal 11 April 2017, terjadi penyerangan terhadap penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Setahun telah berlalu, namun pemerintah dan kepolisian belum juga dapat mengungkap siapa dalang di balik peristiwa ini.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita akan berbincang-bincang dengan penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi, Novel Baswedan.
Assalamualaikum. Apa kabar Bang Novel?
Bang Novel, ini kan sudah lebih dari sebulan sejak Bang Novel menjalani pengobatan medis di Singapura.
Sekarang bagaimana kesehatan mata Bang Novel?
Yang kiri setelah operasi saya sudah mulai bisa melihat sedikit ya, tapi tahapan itu belum selesai.
Tentunya nanti dokter akan melakukan tahapan-tahapan untuk pemeriksaan dan lain-lain agar penglihatan yang kiri bisa lebih baik.
Karena diharapkan begitu, yang kiri akan menjadi lebih baik.
Bang Novel, kalau kita flashback sedikit, pada hari ini kan tepat pada tanggal 11 April.
Tepat 1 tahun sejak peristiwa menimpa Bang Novel.
Bang Novel punya tanggapan bagaimana sih respon pemerintah dan kepolisian dalam mengungkap siapa dalang dalam peristiwa ini?
Yang pertama, saya pernah atau sering ya menyampaikan mengenai bagaimana respon kepolisian dalam rangka pengungkap perkara ini.
Yang awalnya saya cukup apresiasi, saya cukup percaya, dan belakangan setelah saya mendapatkan fakta-fakta dan melihat sendiri prosesnya.
Menjadi pesimis dan tidak yakin.
Bahkan saya pernah beberapa kali menyampaikan bahwa ini perkara tidak akan diungkap.
Begitu juga dengan pemerintah.
Saya juga mendengar dari media bahwa Pak Presiden sudah memerintahkan dan itu disampaikan beberapa kali.
Tetapi ketika sampai sekarang juga tidak ada, tidak lanjut apa-apa, saya menjadi kecewa juga dengan Presiden.
Jadi saya kira saya nggak percaya ini akan diungkap.
Hanya untuk mengetahui fakta-fakta yang sebenarnya saja dengan cara dibentuk TGPF pun tidak dilakukan.
Jadi saya kira ini saya tidak melihat ini suatu hal yang serius yang dilakukan.
Untuk ingin saya garis bawahi bahwa penyerangan kepada saya ini bukan yang pertama kali.
Sudah beberapa kali dan semuanya tidak ada yang diungkap.
Dan penyerangan kepada pegawai KPK dengan pola-pola seperti ini bukan cuma saya.
Banyak, ada beberapa, tapi semuanya disembunyikan.
Tidak ada satupun yang terungkap.
Saya juga tidak melihat pimpinan KPK kemudian menyampaikan hal ini ke publik agar publik tahu.
Oleh karena itu sudah cukup lama, maka saya melaporkan hal itu ke Komnas HAM.
Dengan tujuan saya sebagai orang yang tahu, saya sebagai orang yang peduli dengan pemberantasan korupsi.
Maka saya ingin ini menjadikan perhatian.
Karena negara tidak boleh abai.
Negara tidak boleh kalah dengan mafia.
Kalau negara kalah dengan mafia, apakah ada masa depan lagi untuk pemberantasan korupsi?
Saya kira tidak ada.
Baik, Bang Novel, terima kasih atas waktunya.
Kita juga berharap kasus ini segera terungkap.
Dan lebih penting lagi kesehatan Bang Novel cepat pulih.
Ya, amin. Terima kasih.
Demikian wawancara saya dengan penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
kita juga berharap
Kita juga berharap bahwa Presiden dan juga kepolisian cepat mengungkapkan kasus ini.
Muhammad Rizata, Jakarta.